Dan sejumlah lembaga survei merilis tingkat kepuasan publik terhadap pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Dan hasilnya cukup positif karena berada di angka yang tinggi, 70% ya.
Dan faktor apa yang kemudian mempengaruhi tingginya kepuasan publik pada pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin?
Dan apa juga yang masih menjadi catatan?
Sekaligus pekerjaan rumah pemerintah.
Untuk membahasnya sudah ada Bawono Kumoro, peneliti utama Indikator Politik Indonesia.
Selamat malam Mas Bawono, apa kabar Mas?
Malam, Mas Ferdi. Kabar baik, alhamdulillah.
Baik, terima kasih sudah bergabung dengan kita dan juga ditemani Abednego Tarigan.
Deputi 2 Kantor Staf Presiden. Selamat malam Bang Abed, sehat Bang?
Oke, terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung dengan kita malam ini.
Saya ke Mas Bawono dulu kalau gitu.
Mas Bawono, bagaimana kemudian kita bisa membaca survei hasil kesimpulan indikator ini?
Terhadap tingkat kepuasan kinerja Presiden Jokowi Maruf Amin.
Iya, Mas Ferdi, terima kasih.
Kami baru saja merilis hasil survei online yang kami lakukan selama 15 Januari sampai 18 Februari kemarin ya.
Survei ini memang khusus dalam konteks sikap publik terhadap kemunculan varian COVID-19 bernama Omicron.
Kemudian kepada rencana vaksin booster, vaksin anak-anak, dan juga soal pertemuan tatap muka di sekolah yang diberlakukan kembali.
Kita juga pertama-tama menggali atau ingin mengetahui sikap publik atau tingkat kepuasan publik terhadap kinerja Presiden Jokowi.
Nah, kalau kita bandingkan dengan survei tatap muka yang kita telah rilis dan kita lakukan pada Desember lalu,
Tingkat kepuasan terhadap kinerja presiden dalam konteks ini relatif stabil ya.
Nah, tingkat kepuasan terhadap kinerja presiden ini terutama sekali kalau kami lihat dikarenakan penanganan pandemi oleh pemerintah Presiden Jokowi gitu ya.
Ini dari hasil analisis korelasi kami lakukan dari temuan-temuan survei tersebut.
Menunjukkan responden yang mengaku khawatir tertular virus varian baru Omikron ini.
Dan responden yang cenderung taat protokol kesehatan seperti memakai masker di ruang publik, mencuci tangan gitu ya.
Itu memiliki kecenderungan untuk puas terhadap kinerja presiden.
Nah, dalam survei tatap muka bulan Desember lalu juga terungkap hal yang tidak jauh berbeda.
Di survei bulan Desember lalu, survei tatap muka lalu, itu menunjukkan penanganan pandemi itu tidak lagi masuk dalam tiga besar persoalan mendesak yang harus diselesaikan oleh presiden.
Ketika itu tiga besarnya adalah soal kebutuhan ekonomi ya, lebih kepada isu ekonomi.
Seperti harga-harga yang tinggi, soal pekerjaan, dan juga tiga besarnya kemudian soal pemberantasan.

Memang tingkat kepuasan terhadap kinerja Presiden Jokowi.
Kami lihat dari hasil survei kami, hasil riset kami.
Itu lebih dikontribusikan memang kepada apresiasi publik terhadap penanganan pandemi. Saya kira itu, Mas Ferdi.
Oke, faktor apa sih sebenarnya atau parameter apa yang membuat kepuasan publik ini menjadi naik?
Ya, tentu penanganan pandemi misalnya di survei bulan Desember lalu.
Survei dilakukan itu kan apa namanya.
Angka COVID ketika itu kan sudah melandai dibandingkan ketika bulan Juli dan bulan Agustus ya.
Jadi publik menilai dari situ menilai bahwa penanganan pandemi yang dilakukan oleh pemerintah baik gitu ya.
Jadi mereka mengaku itu sangat puas dan cukup puas.
Nah, ketika muncul kita masuk ke tahun 2002, ketika angka naik lagi.
Angka harian positif harian naik lagi, muncul dipicu dengan kemunculan varian baru Omicron.
Publik juga masih melihat cukup puas terhadap kinerja.

Meskipun angka harian positifnya naik.
Tapi misalnya keterisian rumah sakit tidak seperti ketika beberapa bulan lalu ketika varian Delta menghantam.
Oke, artinya momentum yang dipakai adalah saat parameter penanganan pandemi begitu ya?
Mas Bawono ya. Oke, sebelum ke Bang Abed, yang paling tinggi apa? Yang paling rendah apa?
Ini kita apa namanya lebih kepada soal penanganan pandemi ya.
Kita tidak menggali data apa alasan orang sangat puas dan tidak puas gitu ya.
Tapi kalau di survei tatap muka Desember lalu.
Itu yang paling persoalan yang paling mendesak dilakukan oleh presiden.
Seperti saya sampaikan tadi, di tiga besar itu adalah persoalan ekonomi.
Sama ada soal kebutuhan harga-harga gitu ya. Pekerjaan.
Lalu yang ketiganya itu yang paling mendesak untuk dilakukan adalah persoalan korupsi.
Oke, baik, cukup spesifik begitu indikator melihat dengan durasi waktu yang cukup singkat begitu.
Tapi kemudian saya ingin bertanya ke Bang Abed.
Selain indikator ini ada dua juga lembaga survei yang mengeluarkan rilis terbaru soal.
Kepuasan publik terhadap pemerintahan Presiden Jokowi dan Maruf Amin. Istana.
Bagaimana menilai atau melihat hasil survei ini, Bang Abed?
Ya, kalau dari kami melihat hasil survei ini menunjukkan satu keadaan kerja keras dari semua pihak ya.
Masuk juga keterlibatan publik dalam banyak hal.
Tadi sudah disebutkan soal misalnya penanganan pandemi.
Tentu sebaik apa pun kebijakan dari masyarakat.
Kalau tidak didukung oleh publiknya tentu tidak akan berjalan dengan baik.
Nah, ini merupakan satu apresiasi ya, kami melihatnya tidak hanya apresiasi terhadap Pak Jokowi,
Tetapi juga apresiasi untuk kita semua.
Karena kita tahu di dalam seluruh lini penanganan.
Persoalan-persoalan dan program pembangunan itu melibatkan banyak pihak.
Tadi disampaikan oleh Mas Bawono soal misalnya berkaitan dengan kesehatan dalam konteks ini pandemi COVID gitu ya.
Ini juga yang memang sedari awal Pak Jokowi memang sudah melihat dari sisi aspek.
Tidak hanya kesehatan, tapi juga dari sisi perlindungan sosial, dari sisi pendidikan.
Nah, ini juga memang sejalan, Mas Ferdi, dengan agenda periode Pak Jokowi di periode kedua tentang SDM unggul.
Sehingga memang people center di dalam konteks ini memang sedari awal sebelum pandemi COVID sudah menjadi atensi yang cukup besar.
Kita tahu misalnya di dalam program-program yang ada dan semakin relevan karena COVID ini, di mana kesehatan dan keselamatan setiap penduduk itu menjadi prioritas.
Misalnya bagaimana pendidikan dimudahkan, perubahan-perubahan kebijakan kita usahakan untuk responsif.
Walaupun kami tahu bahwa kebijakan di kesehatan, pendidikan, perlindungan sosial begitu, kadang-kadang menciptakan dinamika tersendiri.
Ya itu mungkin juga karena perlu komunikasi yang lebih intensif.
Tetapi secara umum kita melihat bahwa apa yang kita lakukan ini mendapat dukungan yang besar dari publik.
Jadi kami melihatnya ada situasi yang memang para pihak itu juga mendukung dan sejalan dengan agenda agenda yang menjadi rumusan itu.
Dan ini juga menunjukkan bahwa kita mencoba seoptimal mungkin untuk bisa juga responsif terhadap kebutuhan situasi lapangan.
Dan suara publik.
Nah, dalam banyak kesempatan orang melihat ini kadang-kadang kayaknya nggak konsisten gitu ya.
Tetapi yang menjadi penting itu kita harus berani juga menyesuaikan dengan situasi yang ada.
Dan ini yang membuat juga mungkin publik melihat bahwa kebijakan-kebijakan ini tujuannya memang juga sebagai bentuk respon untuk mengamankan dan memastikan situasi kita bisa tetap aman.
Dan kemudian yang kedua misalnya, contoh misalnya dari sisi dalam konteks misalnya keamanan begitu.
Ya, di dalam beberapa survei juga keamanan menunjukkan satu situasi yang cukup baik.
Ini juga menunjukkan bahwa partisipasi publiknya juga cukup tinggi.
Kita tahu di dalam masa pandemi misalnya, di banyak negara itu hampir semua punya pengalaman kerusuhan.
Tetapi di negara kita itu justru menunjukkan tidak.
Ini menunjukkan bahwa memang apa yang dirancang oleh dan didiskusikan dan diputuskan oleh pemerintah sebagai program penanganan begitu.
Baik dalam konteks pendidikan, sosial, lindungan sosial, ekonomi, maupun kesehatan.
Itu mendapat dukungan.
Dan kemudian yang kedua juga bahwa social capital di masyarakat kita juga cukup besar.
Jadi ini satu, kami melihatnya, makanya saya katakan tadi, ini apresiasi untuk kita semua sebenarnya terkait dengan kinerja kepuasan ini.
Demikian Mas Ferdi.
Bang Abed gini, dari beberapa indikator survei yang dipakai di beberapa lembaga survei.
Ada persoalan hukum dan demokrasi juga menjadi catatan.
Walaupun trennya naik, tapi kemudian ini angkanya cukup rendah.
ini berhubungan dengan apa
Ini berhubungan dengan citra pemerintah.
Bagaimana kemudian istana merespon soal ini?
Ya, baik, kalau memang terkait dengan soal hukum begitu ya.
Ini memang satu isu yang menurut kita itu dibutuhkan kerjasama banyak pihak begitu ya.
Karena kemudian juga persepsi publik ini tidak semata-mata hanya terbentuk dari sisi bagaimana eksekutif membuat keputusan atau menjalankan kebijakan.
Tetapi kelembagaan-kelembagaan lain juga sangat dibutuhkan untuk.
Bagaimana legislatif, bagaimana yudikatif.
Nah, kemudian juga memang di dalam konteks ini kita tahu masyarakat juga melihat persoalan persoalan yang ditemui di lapangan begitu ya.
Sehingga kita memang memberikan perhatian besar juga terkait misalnya dalam konteks isu korupsi begitu ya.
Di tengah banyak sekali tekanan, ketidakpuasan terhadap berbagai lembaga penegak hukum, sebut saja misalnya isu yang kita amati sekarang.
KPK misalnya beberapa waktu yang lalu.
Tetapi KPK tetap bekerja.
Kepolisian, kejaksaan terus berupaya untuk bagaimana mengungkap persoalan persoalan itu.
Sisi lain juga memang kita dari sisi SDM misalnya memang salah satu yang dikawal kantor staf presiden melalui rekan kami di Kedeputian 5 misalnya itu berkaitan di dalam bagaimana peningkatan kualitas SDM di dalam konteks aparatur penegak hukum misalnya.
Dan kemudian juga misalnya kita berupaya bagaimana juga kebijakan-kebijakan, misalnya kita lihat yang terakhir.
Bapak Presiden melalui RUU TPKS misalnya, tindak pidana kekerasan seksual misalnya, mengambil kepemimpinan dalam hal ini langsung memberikan respon yang positif atas inisiatif yang dilakukan oleh DPR.
Sehingga bisa memberikan rasa perlindungan yang lebih baik kepada masyarakat kita dari tindak pidana kekerasan seksual ini.
Nah, hal-hal seperti ini akan terus didorong dan berupaya untuk bagaimana kerja kerja di bidang hukum ini terus mengalami perbaikan. Dan kalau kita lihat tadi disebutkan memang.
Itu merupakan satu keharusan. Ini yang kita lihat itu sebagai continuous improvement gitu ya, satu improvement yang terus-menerus dilakukan oleh pemerintah. Demikian, Mas Ferdi. Oke, baik Bang Abed, walaupun kemudian masih ada catatan, tapi kemudian masih ada upaya untuk mendorong catatan ataupun juga hasil-hasil tadi juga secara kinerja di lapangan perlu ditingkatkan begitu. Saya
Saya nanti ke Mas Bawono untuk mengkonfirmasi catatan merah tadi soal aspek hukum dan demokrasi ini, bagaimana melihatnya dari indikator.
Tapi kita usai jeda akan konfirmasi lagi, berbincang lagi.
Kita break sejenak.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Baik, kita lanjutkan dialog kita malam ini masih dengan Mas Mawono dan juga Bang Abed.
Saya ke Mas Bawono sekarang.
Tadi sebelum break saya sempat bertanya soal bagaimana kemudian indikator juga memotret soal kepuasan publik di bidang hukum dan demokrasi.
Ada beberapa catatan begitu ya.
Ini secara rinci indikator memotretnya dari perspektif apa nih?
Ya, saat survei tatap muka bulan Desember lalu, Mas Ferdi, itu kita salah satu pertanyaan kita tanyakan kepada responden adalah menurut Bapak Ibu mana masalah paling mendesak yang harus diselesaikan oleh kepemimpinan nasional saat ini gitu ya.
Dan juga persoalan keamanan ketertiban itu ada di posisi kelima.
5,8%. Nah, khusus
Di survei bulan Desember tersebut di tahun yang sama 2021.
Jadi ada penilaian dari publik sepanjang tahun 2021 bahwa salah satu persoalan di bidang soal demokrasi hukum gitu ya.
Itu keamanan, ketertiban, dan kriminalitas itu sepanjang 2021 dinilai publik ada perlu mendapatkan atensi lebih gitu ya dari kepemimpinan nasional.
Selain juga soal korupsi tadi di posisi tiga besar sebagai masalah yang harus diselesaikan oleh publik.
Khusus soal korupsi mungkin ini.
Juga dipicu oleh apa yang terjadi sepanjang tahun 2021, misalnya kisruh di KPK.
Apa namanya, beberapa pegawai KPK tersebut yang pada akhirnya sekarang bertugas berdinas di Kepolisian Republik Indonesia.
Oke, kalau untuk apa namanya upaya pemerintah juga disurvei tidak, apa kemudian yang perlu dilakukan begitu?
Agar kepuasan publik ini secara trennya kembali naik begitu? Ada ini juga tidak? Ada survei juga tidak yang dilakukan?
Kalau survei khusus data soal itu kita tidak ada, tidak ya Mas Ferdi ya, apa yang harus dilakukan pemerintah.
Tapi pesannya saya kira kami pikir jelas ya dari misalnya soal korupsi dan soal keamanan ketertiban, bagaimana misalnya selama periode tersisa dari pemerintah Pak Jokowi.
Lebih menaruh atensi pada hal-hal yang

Terhadap pemberantasan korupsi yang lebih tinggi gitu, dan juga misalnya menjaga penegakan demokrasi agar tetap di jalurnya.
Karena di beberapa pemerintahan di dunia misalnya, sering kali kondisi pandemi ini dijadikan sebagai alasan bagi pemerintah yang berkuasa untuk lebih mengetatkan pengaturan-pengaturan terhadap publik misalnya.
Penegakan penegakan aturan yang lebih ketat kepada publik.

Menjadi catatan juga bagaimana.
Dalam penegakan penegakan aturan.
Kepada publik gitu, pengetatan aturan.
Kepada publik dalam kondisi pandemi ini jangan sampai.
Yang sudah kita sepakati.
Langkah-langkah yang sifatnya lebih.
Bang Abed.
Sepakat tidak dengan apa yang disampaikan?
Mas Bawono, bahwa kemudian.
Yang dilakukan oleh pemerintah untuk
Pemerintah di aspek hukum.
Secara ini secara umum.
Bisa dipahami ya apa yang disampaikan oleh.
Mas Bawono tadi itu.
Misalnya terkait misalnya kita bicara.
Soal hampir semua negara.
Mengalami publiknya merasa.
Lebih dikekang ya karena pandemi COVID ini.
Karena memang banyak restriksi.
Makanya salah satu isunya itu soal isu.
Kebebasan di masyarakat di banyak.
Bahkan responnya juga.
Beragam, bahkan ada demonstrasi.
Aksi besar-besaran dan lain sebagainya.
Nah, memang kalau kita
Lihat tentu dalam.
derajat tertentu itu sebuah kenormalan.
Karena memang pilihan kita ini.
Di dalam konteks penanganan pandemi COVID ini.
Adalah aksi kolektif ya, aksi bersama.
Gitu ya, yang tidak mungkin kita.
Customize setiap komunitas berbeda.
Begitu ya, tiap kelompok berbeda.
Tetapi memang kebijakan-kebijakan.
Secara nasional yang diterapkan secara
Bersama untuk bagaimana juga.
Menangani permasalahan ini secara bersama-sama.
Nah, hampir memang kita lihat juga.
Soal korupsi misalnya, memang.
Sangat dipengaruhi juga bagaimana.
Dinamika isu di sektor itu.
Ya, kepegawaian KPK.
Dan lain sebagainya. Tetapi.
Lagi-lagi yang memang.
Menjadi satu concern kami.
Di KSP khususnya untuk melihat.
Bahwa seluruh agenda-agenda yang
Berkaitan di dalam perlindungan sosial.
Kemudian juga keamanan.
Politik, demokrasi gitu ya.
Dan kemudian juga sektor-sektor lain.
Itu terus untuk bisa didorong.
Mengalami perubahan. Dan
Satu hal yang perlu juga kita
Apresiasi ini dan sekaligus juga.
Menjadi tantangan ke depan bahwa.
Ini kan sudah masuk tahun.
Ketiga, apa namanya?
Periode kedua gitu ya.
Ini tentu merupakan satu.
Upaya yang membutuhkan dukungan.
banyak pihak, terutama juga dari publik di dalam.
Yang akan dilaksanakan.
Secara bersama ini. Demikian, Mas Ferdi.
Oke, artinya kemudian ini juga menjawab bahwa.
Tantangan di pemerintahan.
Jokowi Ma'ruf Amin ke depan.
Kepuasan publik yang tinggi.
Yang dipotret oleh lembaga survei ini.
Juga akan terus.
Ada ini ya, evaluasi begitu ya?
Ya, dan kita lihat.
Bagaimana respon Bapak Presiden ya di dalam.
Banyak kasus misalnya untuk segera minta evaluasi.
Dan lain sebagainya. Nah, ini.
Memang di dalam situasi.
Masyarakat kita yang sangat terbuka.
Sekarang ini dan kemudian juga.
Dinamika yang cukup tinggi arus informasi.
Yang kuat itu juga.
Konteks tersendiri gitu. Bagaimana juga.
Pemerintah dituntut untuk bisa.
Lebih responsif begitu ya.
Walaupun kami tahu itu tidak mudah.
Untuk bisa responsif.
Bisa komunikatif, itu tidak mudah.
Juga begitu ya, karena apalagi kita.
Bicara nanti berkaitan dengan.
Nah, ini memang menjadi satu tantangan.
Terakhir saya ke Mas Bawono menjawab tantangan.
Ini bagaimana kemudian tentu.
Indikator juga akan.
Melakukan survei survei lanjutan.
Begitu ya dari evaluasi.

Baik ya, sebagai sebuah tingkat.
Kepuasan kinerja terhadap.
Presiden gitu ya. Dan.
Ini tentu menjadi.
Tantangan juga sekaligus kami pikir.
Bagi Pak Jokowi.
Bagaimana angka 71%
Ini di maintain oleh.
Pemerintahan beliau agar.
Tingkat kepuasan publik.
Setidaknya selama pandemi.
Ini berlangsung dan satu tahun.
Ke depan itu tidak menurun.
Gitu ya. Nah, itu juga.
Hal yang tidak mudah bagi.
Pemerintahan Pak Jokowi.
Apalagi di tahun 2022 ini sudah.
Dimulai misalnya tahapan-tahapan.
Dan sebagainya. Ini akan banyak.
Letupan-letupan dinamika yang.
Bisa saja berpengaruh.
Pada tingkat kepuasan publik.
Terhadap beliau, terhadap kinerja.
Pemerintahan beliau dan sebagainya. Saya kira.
Itu tantangan yang harus dihadapi.
Oleh Pak Jokowi di tahun 2020.
Ini sebagai tahun.
Kita berharap kemudian catatan-catatan.
Menjadi tolak ukur begitu ya.
Untuk melihat bagaimana.
Pemerintah bisa memberikan.
Perhatian begitu ya.
Secara kinerja terhadap.
Masyarakat khususnya di situasi.
Yang saat ini memang tidak menentu dan.
Catatan-catatan tadi mungkin akan segera.
Tadi bisa semakin.
Ditingkatkan. Terima kasih, Bang Abed.
Sudah bergabung dengan kita malam ini, Mas.
Bawono Kumoro juga sudah bergabung dengan.
CNN Indonesia Newscast. Salam sehat.